PDI Perjuangan menggelar Rakernas keempat di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Kita akan langsung membahasnya dengan pakar komunikasi politik Universitas Padjadjaran,
Prof. Karim Suryadi. Selamat malam, Prof. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ya, saya dari Universitas Pendidikan Indonesia ya, Maitri.
Oke, Universitas Pendidikan Indonesia.
Baik Prof, kita tahu bahwa ada sejumlah pidato yang tadi disampaikan.
Mulai dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri, kemudian ada juga pidato dari Ganjar Pranowo dan juga Presiden Joko Widodo.
Membahas terkait hal ini, tema yang diangkat adalah kedaulatan pangan untuk kesejahteraan rakyat.
Menurut Anda, apa yang kemudian mendesak dan pesan apa yang coba disampaikan melalui tema ini yang menjadi pokok dari Rakernas keempat PDIP?
Ya, saya melihat ada dua hal yang menonjol ya.
Dari apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo dan pilihan tema.
Yang pertama, Joko Widodo tegas menyatakan.
Bahwa jika sudah terpilih menjadi presiden, langsung lakukan kedaulatan pangan.
Kali ini secara verbal, secara terbuka, Jokowi bukan hanya menyampaikan dukungannya only pada Pak Ganjar,
Tetapi juga sudah menunjukkan apa yang harus dikerjakan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pilihan tema Rakernas PDIP menjelang atau bahkan ketika koalisi ini belum memutuskan.
Siapa yang akan mendampingi Ganjar Pranowo.
Ini seakan menegaskan bahwa politik bukan perkara siapa, tetapi soal kapan dan bagaimana.
Nah, ini yang menurut saya kalau dibaca dalam kerangka komunikasi politik yang komprehensif, bunyinya seperti itu.
Jika banyak partai rame-rame gitu ya, hanya dan terfokus pada siapa cawapresnya.
Jokowi mencoba dari frame yang keluar dari frame yang sempit ini.
Dengan menjawab ya, dengan menjawab soal kapan misalnya, dia tidak tergesa-gesa.
Dia memilih tema di luar siapa sosok bacawa pres.
Tapi menjelaskan tentang bagaimana agar Indonesia 5 tahun ke depan itu tetap terhormat di mata internasional.
Jadi dalam parameter komunikasi politik, dua pesan itu yang tidak bisa dibantah.
Pertama soal kebulatan dukungan Joko Widodo.
Sebagai presiden sekaligus kader PDIP.
Dan PDI ingin mengatakan bahwa politik bukan soal siapa, tetapi juga soal kapan dan bagaimana.
Sebab pilihan ini tidak terkait dengan sosok bacawa pres.
Tetapi pilihan ini menyangkut kepentingan nasional yang sangat strategis.
Bukan saja untuk memenuhi kebutuhan mayoritas penduduk di Indonesia.
Tetapi juga untuk memenuhi.

tetapi juga untuk memenuhi kegiatan dan keuntungan
memelihara wajah Indonesia di kancah internasional.
Sebab kita tahu misalnya puluhan tahun ketika masa Orde Baru,
Misalnya swasembada pangan sudah terpenuhi, bahkan Indonesia dikenal sebagai penghasil atau lumbung pangan dunia.
Dan sekarang misalnya justru Indonesia harus mengimpor beras.
Sebab beras di pasaran dalam negeri begitu melambung.
Kalau soal misalnya ikan.

Garam naik itu tidak merisaukan.
Karena itu bukan kebutuhan pokok.
Tapi kalau beras sudah naik,
Itu bukan hanya membebani masyarakat.
Secara ekonomi dan finansial.
Tetapi itu jangan lupa memberikan.
Tekanan psikologis yang luar biasa.
Kalau orang tidak punya beras,
Bukan saja dia harus menahan lapar,
Tapi yang lebih penting sebenarnya adalah.
Dia harus menanggung malu.
Sebab untuk urusan pangan.
Di kampung itu bukan hanya kebutuhan pokok.
Tapi itu adalah kehormatan bagi sebuah keluarga.
Sebab di daerah geografis.
Kebutuhan terhadap pangan itu merupakan simbol.
Dan ketahanan keluarga.
Prof Karim, tadi juga disampaikan oleh Ketua Umum.
Bahwa Indonesia ini harus bisa keluar.
Dari ketergantungan akan impor pangan.
Sejalan dengan apa yang tadi Anda sampaikan.
Tapi di sisi lain.
Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Juga menyatakan bahwa.
Ada satu pantun yang kemudian menarik perhatian.
Saat menyampaikan pidatonya.
Jangan pernah gentar untuk bisa diterjang badai.
Apakah ini kemudian kode-kode tersirat?
Untuk menjawab, menegaskan.
Dan mengingatkan kepada para kader.
Untuk tetap solid begitu?
Di tengah kemudian banyaknya dinamika yang terjadi.
Isu-isu keretakan hubungan.
Antara Megawati Soekarno Putri.
Pangarep ini menjadi ketua umum dari PSI.
Dan sejumlah dinamika lainnya.
Yang juga menyeruak.
Gitu ya, terkait dengan dukungan dari Presiden Joko Widodo.
Kepada Prabowo Subianto.
Dan banyak hal lain.
Bagaimana Anda melihatnya?
Ya, meskipun berkali-kali dibantah ya.
Bahwa tidak ada persoalan di internal PDIP.
Hubungan tetap harmonis.
Tetapi ada beberapa kejadian.
Yang kalaupun tidak secara tegas.
Menyiratkan keretakan hubungan.
Tapi menurut saya.
Ada godaan yang luar biasa.
Yang setengah menerpa PDIP.
Sikap Pak Jokowi presiden.
Itu tidak setegas apa yang dikatakan.
Dalam pidato tadi.
Sebab meskipun tadi tegas.
Mengatakan mendukung Ganjar.
Bahkan menyarankan apa yang harus dilakukan.
Tetapi di luar kan sebagai presiden.
Dia juga memberikan apa ya, memberikan endorse.
Atau setidak-tidaknya memberikan.
Suasana nyaman kepada calon lain.
Selain kemunculan isu Kaesang.
Saya beriringan dengan isu ya, isu.
Untuk menurunkan usia cawapres, coba cawapres.
Cawapres juga itu kan berhimpitan.
Dengan godaan terhadap Gibran.
Nah, jadi menurut saya.
Peringatan ketua umum itu ya.
Itu merupakan sebuah ungkapan bahwa.
Meskipun sebagai partai pemenang.
Kemudian partai berkuasa.
Tapi PDIP tidak luput.
Dari berbagai serangan, manuver.
Tekanan gitu ya.
Tetapi saya melihat tadi.
Ibu Mega juga tidak lupa untuk menyampaikan.
Dan tetap berpegang pada semangat.
Nurani, mata hati rakyat.
Dengan rakyat sebagai kompas.
Nah, ini menegaskan bahwa
Memang ya, memang.
Artinya tekanan begitu banyak.
Begitu besar, manuver juga ada.
Dan ini konsisten sebenarnya.
Saya tidak melihat sesuatu yang baru, maaf saja ya.
Berkali-kali ketua umum PDIP.
Menyatakan bahwa politik.
Seperti dansa gitu ya. Ada.
Gerakan tiba-tiba, ada manuver.
Ganti pasangan, dan lain-lain.
Ini sebenarnya sebuah.
Gambaran yang konsisten.
Sebuah penjelasan yang.
Tidak berubah gitu ya.
Hanya dengan tone dan pilihan.
Bahasa yang berbeda.
Dan ini masuk akal.
Karena apa? Karena politik Indonesia.
Sedang akan memasuki
Perkawinan antar berbagai partai.
Gitu ya. Bahkan ya ada gerakan.
Tanpa bola gitu ya, bermanuver.
Jadi menurut saya itu hal yang
Biasa, saya tidak mendengar.
Sesuatu yang baru yang disampaikan tadi.
Selain pilihan tema gitu ya.
Jadi ya seperti itulah.
Tadinya saya menduga.
Akan ada kode yang mengarah.
Kepada bakal calon wakil presiden. Tapi
Ternyata tidak. Benar.
Itu yang kemudian masih ditunggu karena.
Rakernasnya ini masih akan berlangsung hingga hari Minggu ya.
Kita masih akan lihat nih, karena biasanya benar.
Seperti yang Pak Prof Karim sampaikan.
Kalau dalam pidato-pidatonya ini ada sentilan-sentilan khusus.
Tapi mungkin disimpan nanti untuk penutupannya ya.
Prof Karim terakhir.
Kita lihat bahwa sejumlah tokoh memang hadir.
Dan kehadiran tokoh-tokoh besar nasional ini.
Untuk agenda-agenda partai adalah.
Satu hal yang memang bisa dinilai wajar.
Tapi di sisi lain kita tahu bahwa nama.
Mahfud MD dan juga Sandiaga Uno.
Ini lagi gencar-gencarnya.
Gencar untuk dipasangkan dengan Ganjar.
Untuk menjadi cawapres.
Bagaimana Anda kemudian melihat?
Kehadiran dua tokoh ini.
Meskipun keduanya memang mengonfirmasi.
Belum ada tawaran.
Ya, menurut saya itu.
Ya bisa mengimbangi lah.
Calon sebelah. Kenapa saya bilang
Bisa mengimbangi, kita tahu.
Ada calon presiden yang sudah berpengalaman.
Sementara dua nama yang Anda sebut itu.
Juga punya pengalaman yang panjang.
Mahfud MD meskipun belum pernah.
Menjadi calon presiden atau calon wakil.
Presiden, tapi dia punya pengalaman.
Yang panjang dalam.
Pemerintahan dan birokrasi.
Punya pengalaman yang dalam.
Dalam bidang keilmuan. Nah, sementara
Sandiaga Uno meskipun baru sekali kan juga.
Sebagai calon wakil presiden.
Jadi menurut saya agak-agak imbang lah.
Tinggal sekarang mau yang dipilih yang mana.
Apakah yang paling panjang?
Pengalaman dalam biografinya.
Sorry, paling panjang dalam pengalaman.
Dia yang sudah berpengalaman sebagai
Saya yakin semua kartu.
Sudah ada di tangan ya, tinggal.
Mana yang mau dimainkan. Ini soal momentum.
Kapan momentumnya dan apa.
Yang akan menjadi indikatornya itulah kelihayan.
PDIP gitu ya, khususnya Ibu Mega.
Dalam memainkan dan mengaduk-aduk.
Emosi gitu ya, dibikin.
Penasaran, dibikin menunduk.
Lalu tiba-tiba dia umumkan.
Persis misalnya pengumuman Ganjar.
apa hubungannya yang dua puluh satu april
April kan nggak ada sebenarnya gitu ya.
Jadi inilah mungkin seni ya.
Menunda adalah berbuah.
Menunggu gitu. Dan dalam.
Politik kan permainannya itu.
Kalau tidak gas, ya rem gitu kan.
Kalau tidak rem, injek gas. Hanya gas dan rem.
Kalau kemarin di 21 April.
Pengumumannya dikaitkan dengan
Kemudian Hari Kartini ya, kita tidak tahu.
Nanti akan ke depannya seperti apa, apakah kemudian.
Kehadiran dua tokoh ini juga menjadi
Sinyal-sinyal gitu ya, menjawab.
Informasi yang berkembang saat ini.
Terima kasih banyak atas informasi.
Tapi yang disebut-sebutkan laki-laki dua-duanya ya.
Baik, terima kasih banyak atas.
Diskusinya atau dialognya pada hari ini.
Pakar komunikasi politik.
Universitas Pendidikan Indonesia.
Prof. Karim Suryadi sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Prof. Kita tunggu nanti hari Minggu kejutannya ada nggak ya?